Kericuhan terjadi saat puluhan sopir angkutan umum melakukan sweeping kendaraan yang masih beroperasi di wilayah Cisereuh, Purwakarta, Jawa Barat pada Senin.
Bahkan penumpang di dalam kendaraan dipaksa turun karena sopir dan kendaraan angkutan umum ini dipaksa mengikuti mogok massal.
Para sopir angkot ini menuntut kenaikan tarif secara resmi dari Organda menyusul kenaikan harga BBM.
Mereka meminta kenaikan tarif sebesar Rp2.000 setiap penumpang serta pembelian BBM tidak melalui aplikasi My Pertamina.
Bukan menuntut, nah, kalau BBM masih nggak bakalan istilah turun lagi. Ya. Cuma ini mah supir-supir menuntut istilah kenaikan ongkos segitu aja. Ah. Dan kedua, kalau misalkan ini pendapat saya ya, kalau angkot malah jangan pakai aplikasi. Ah. Paling gede juga paling 50.000, 100.000 kadang-kadang kan kalau angkot. Sekarang gini aja Pak, kan semua supir angkot itu nggak ada yang muda.
Aksi mogok angkutan umum imbas kenaikan harga BBM juga terjadi di Sukabumi, Jawa Barat.
Para sopir angkot ini meminta kenaikan tarif Rp2.000 untuk satu rute perjalanan atau dari semula Rp6.000 menjadi Rp8.000.
Para sopir angkut mengancam akan terus mogok beroperasi jika tak ada surat keputusan kenaikan tarif.
Yang dikeluarkan Organda Kabupaten Sukabumi.
Di Jakarta, petugas Dinas Perhubungan Terminal Pasar Senen Senin siang melakukan inspeksi mendadak.
Sidak dilakukan untuk memastikan tarif angkot tidak naik.
Ribut kena ditarik nanti kena ke penumpang. Penumpang karena kan yang ini kan ongkosnya ada 25. Jadi kan kalau
Kan lagi ongkosnya jadi 30, dikatakan 30, ya pasti rupanya pada kabur semua, pada lihat semua. Mendingan segini-gini aja tapi lancar gitu.
Ya, untuk kenaikan walaupun ada itu spontan ya, spontanitas, dan itu juga pun sepihak.
Dan kalau dari aturan ketentuan yang ada itu belum ada.
Dan ternyata kita pun bisa cek tadi di lapangan, dari beberapa kendaraan yang beroperasi di Terminal Senen ini belum ada. Belum.
Selama penyisiran, petugas Dinas Perhubungan.
Tidak menemukan sopir yang menaikkan tarif.
Karena masih menunggu aturan dari Dinas Perhubungan dan Organda DKI Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.